November 2023, kota Surabaya didapuk menjadi salah satu tempat pembukaan Piala Dunia U17.
Sebagai tuan rumah, sejumlah persiapan tengah dipersiapkan oleh pemerintah Kota Surabaya.
Selain infrastruktur, sejumlah tempat wisata heritage dan UMKM lokal menjadi prioritas pemerintah.
Apalagi event ini akan menyedot perhatian wisatawan lokal hingga mancanegara.
Dan kita sudah menyiapkan segala infrastruktur, baik itu yang di stadion, venue-nya.
Maupun segala transportasi yang menuju ke arah GBT, Gelora Bung Tomo Surabaya.
Begitu juga kita juga sudah menyiapkan merchandise atau souvenir-souvenir yang mana nanti di hotel-hotel itu bekerjasama dengan UMKM.
Itu mereka melakukan suatu.
Bentuk-bentuk merchandise yang cukup menarik, khususnya ciri khas Kota Surabaya.
Piala Dunia U17 ini juga disambut antusias oleh Perhimpunan Hotel dan Restoran Indonesia atau PHRI Jawa Timur.
Perhelatan ini kan 10 sampai 21 ya.
November sampai 21 November. Dan
Ada 10 harian ini harus kita manfaatkan dengan baik gitu.
Untuk memperkenalkan Surabaya dan Jawa Timur pada umumnya.
Kita mempersiapkan destinasi yang dekat-dekat aja.
Bersama pemerintah Surabaya.
Seperti ya ada susur sungai, kemudian mangrove, kemudian apa namanya kampung tematik, ada
Dan kalau umpamanya ring itu ring satu, kalau umpamanya agak punya waktu longgar.
Tidak pas ada pertandingan, itu bisa ke Bromo, Malang, Batu, atau ke Mojokerto gitu.
Dan itu kita sudah persiapkan di daerah-daerah itu.
Karena jumlahnya ini kan lumayan banyak ya.
Kalau kapasitas stadionnya 45.000.
Orang luar kota atau luar negeri.
Itu aja sudah harus kita persiapkan dengan baik.
Sebagai tuan rumah, Surabaya juga akan memiliki maskot tersendiri dalam Piala Dunia U17 ini.
Saat ini, maskot tersebut masih dalam proses desain.
Sebelum nantinya akan diusulkan ke FIFA. Kia Clarissa, Aga Dipa,